Ya, selamat malam semuanya. Ya, ternyata tadi masih di mute ya. Itu sering terjadi ketika diskusi.
Virtual, oke. Dan terjadi pada saya hari ini. Terima kasih semuanya sudah bergabung. Kita kembali.
Berjumpa di Setrum CNN Indonesia. Kami akan mengawal jalannya diskusi. Kali ini kami CNN.
Indonesia mengambil judul Lonceng Kematian Para Nakes. Kenapa? Karena angka kematiannya
Sungguh sangat mengkhawatirkan. Sekali lagi tidak berupaya mengecilkan, kami tidak hanya berupaya.
Melihat dari angka, tapi sekali lagi kehilangan satu dokter itu tidak bisa dianggap kehilangan.
Seperti biasa. Kehilangan siapa pun dalam kondisi seperti ini tentu tidak biasa, tapi kehilangan
Mereka yang terlatih.
Mereka yang sudah memiliki spesialisasi tertentu dan selama ini berjibaku di garis depan penanganan.
COVID-19 tentunya itu menjadi hal yang berbeda dan kehilangan yang sangat besar. Dan 6 bulan kita
Berjibaku melawan COVID-19, sebenarnya kita semua, masyarakat Indonesia, pemerintah Indonesia pun.
Sebenarnya masih mencari bentuk yang pasti, yang tepat untuk melakukan pencegahan penyebaran.
Nah, per hari ini kasus positif bertambah 3.000.
Dan dalam 24 jam ada 122 orang meninggal dunia dalam 24 jam. Suspek mencapai 103.209 mereka yang memiliki.
Gejala klinis tapi belum secara confirm terbukti, sedang menunggu hasil tes tapi memiliki gejala klinis.
Dan itu juga oleh WHO juga sudah mendapatkan, WHO juga sudah meminta agar mereka yang suspek itu.
Juga sudah diberikan label sebagai COVID. Para tenaga kesehatan yang berada di garis depan.

Kita bahas malam hari ini sudah bergabung narasumber saya malam hari ini. Yang pertama saya akan sapa Dr. Adib Khumaidi, Ketua Tim Mitigasi PBID. Dr. Adib, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Sehat-sehat ya dok ya.
Alhamdulillah, senang mendengarnya. Kemudian saya akan sapa Mas Emil Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur. Mas Emil, selamat malam.
Ya, saya sampaikan dulu juga kepada
Yang menonton Setrum, Mas Emil tidak bisa bergabung sampai akhir acara, jadi nanti saya akan sampaikan juga ketika harus.
Ya, ketika harus pamit. Terima kasih. Dan juga ada Pak Hermawan Saputra, epidemiolog IAKMI, Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat.
Selamat malam Mbak Putri, selamat malam Pak Emil dan Pak Adi.
Malam.
Selamat malam Pak Hermawan, ketemu lagi.
yang masuknya terus ya
Terus ya, energinya selalu terjaga ketika kita selalu membicarakan soal.
Penanganan pandemi.
Baik, saya akan langsung membuka dulu.
Diskusi hari ini dengan informasi yang sudah disiapkan oleh CNN.
Indonesia. Kita lihat dulu. 115.
Dokter di Indonesia dikonfirmasi meninggal dunia.
Akibat terpapar infeksi virus corona.
Akibatnya, hampir 300 ribu rakyat Indonesia.
Diperkirakan terancam kehilangan pelayanan kesehatan.
Jumlah dokter di Indonesia terendah kedua di Asia Tenggara.
Yaitu sebesar 0,4 dokter per 1.000 penduduk.
Artinya, Indonesia hanya memiliki 4 dokter.
Yang melayani 10.000 penduduknya.
Catatan kematian dokter terbanyak.
Berada di provinsi dengan penduduk padat.
Dari jumlah 115 dokter meninggal,
Di antaranya merupakan dokter umum.
Sejumlah pakar juga menilai.
Kematian para tenaga kesehatan.
Diakibatkan ketidakjelasan visi pemerintah.
Pakar kebijakan publik.
Universitas Trisakti Trubus Rahadiansyah.
Menyayangkan tindakan pemerintah.
Sejak awal menyepelekan pandemi.
Anggaran yang digelontorkan pun sejak awal.
Hanya berfokus di ekonomi.
Bukan penuntasan krisis kesehatan.
Pahit untuk disampaikan, tapi lebih baik menyampaikan yang pahit daripada di belakangnya terjadi penyesalan belakang. Kurang lebih begitu mungkin Pak Adib. Makanya Dokter Adib sudah beberapa kali menyampaikan soal dokter kehilangan.
Dokter seperti apa dan apa artinya bagi masyarakat Indonesia.
Per hari ini kondisinya seperti apa?
Teman-teman kita yang berjuang di lapangan.
Ya, Mbak Putri, terima kasih.
Jadi perlu kami sampaikan juga sebagai update.
Karena data tadi yang disampaikan itu adalah
Per 13 September.
Saat ini kita juga tadi pagi mendapatkan berita juga.
Dari Jawa Timur dan dari Jakarta.
Jadi ada tambahan 2 dokter yang meninggal juga.
Yang diakibatkan karena COVID.
jadi sekarang total ada seratus dokter yang meninggal
17.
Yang dua tadi adalah tambahnya adalah teman dari dokter umum.
Jadi itu sebagai update informasi yang kami sampaikan.
Dan perlu juga kami sampaikan saat ini juga.
Ada beberapa teman sejawat kami yang masih dirawat.
Dan ada juga yang melakukan isolasi mandiri.
Di dalam perawatan juga ada yang
Di dalam perawatan ruang intensif.
Jadi artinya kondisi yang sekarang terjadi di dokter.
Dan juga di tenaga kesehatan yang lainnya.
Maka resiko terpapar dalam kondisi saat ini.
Apalagi dalam situasi eskalasi jumlah pasien yang semakin meningkat.
Maka ini juga menjadi satu indikasi resiko akan juga naik.
Pada para teman sejawat dokter dan tenaga kesehatan lainnya.
Dokter, mereka yang saat ini masih dirawat itu
Kondisinya seperti apa, dok?
Dan apakah semuanya yang berhadapan langsung?
Menghadapi pasien COVID.
Atau juga mereka yang praktek biasa?
Ya, jadi resiko di kami, di dokter khususnya.
Karena kami menginput data dan mencoba untuk mencari data.
Di internal kami melalui teman-teman sejawat kami.
Baik itu dari ID cabang atau ID wilayah.
Ya, karena terus terang untuk mencari data sampai detail ke rekam medik.
Karena kita harus berkoordinasi juga dengan rumah sakit.
Dan kita tahu bahwa ada ketentuan-ketentuan rekam medik.
Yang tidak boleh keluar.
Tapi paling tidak kami bisa mendapatkan data.
Dari informasi-informasi di struktur ID cabang di kami.
Maka resiko itu memang satu memang yang langsung merawat.
Walaupun itu lebih kecil sebenarnya.
Artinya yang langsung merawat di ruang isolasi.
Di ruang perawatan ICU, HCU, itu juga ada yang terpapar.
Tapi itu dari sisi jumlah lebih kecil.
Tapi yang paling banyak adalah
Jumlah lebih kecil karena mereka gunakan APD lengkap atau bagaimana dok sebenarnya? Ya, jadi ada.
Ada faktor-faktornya, Mbak Putri.
Jadi ada yang memang dia dalam kondisi yang memang tadi dia merawat.
Dalam satu lingkungan yang memang dia di ruang isolasi.
Tapi sebagian besar perlu kami sampaikan adalah.
Bukan yang merawat langsung.
Tetapi mereka melakukan sebuah tindakan.
Atau melakukan pelayanan yang ternyata pasiennya kemudian diketahui adalah COVID. Nah,
Ini kaitannya dengan screening.
Kami sebagai contoh, saya kebetulan spesialis ortopedi, spesialis bedah.
Kemudian ada teman sejawat kami yang meninggal.
Ternyata mereka kontak setelah melakukan tindakan yang dilakukan.
Di pasien yang baru diketahui belakangan kalau ternyata dia COVID.
Nah, ini nanti adalah kaitannya dengan masalah screening yang harus lebih ketat.
Dalam penapisan pada saat pasien masuk di rumah sakit.
Karena kita tahu bahwa kondisi yang saat ini di pelayanan.
Maka kita mengasumsikan bahwa semua pasien yang datang ke rumah sakit itu berpotensi menjadi COVID.
Sehingga mau tidak mau safety itu harus semua.
Jadi safety tidak hanya pada di pelayanan yang memang kita merawat langsung COVID.
Di setiap aspek pelayanan kita, di poli spesialis, di poli umum, di puskesmas, di klinik.
Bahkan di praktek pribadi.
Karena ada juga dari sebagian teman sejawat kami itu juga dia tertular.
Pada saat dia melayani di praktek pribadinya atau di klinik.
Nah, ini yang kemudian menjadi satu gambaran resiko itu bisa di semua aspek.
Pelayanan yang terjadi di teman-teman sejawat kami.
Dokter, saya tertarik tadi soal screening itu, dok.
Screening itu apakah semua rumah sakit sudah memiliki SOP yang sama atau belum?
Karena kalau misalnya Anda katakan tadi ada rekan sejawat.
Kemudian hasil tes belakangan ternyata yang dioperasi positif.
Itu artinya ada gap waktu yang cukup lumayan dan bagaimana sebenarnya SOP-nya, dok?
Kalau misalnya rumah sakit-rumah sakit sudah sama semua SOP-nya?
Ya, jadi screening ini ada namanya early warning scoring, EWS scoring.
Ada beberapa institusi ya.
Katakanlah di teman-teman di Jogja ada Sarjito Scoring.
Demikian juga saya kira di Sutomo juga ada scoring-scoring yang itu kemudian.
Satu bagian dari satu proses screening.
Dan ini tentunya tergantung juga fasilitas.
Nah, screening yang maksimal akan lebih baik daripada screening yang hanya scoringnya saja.
Nah, contoh screening maksimal seperti
Sekarang di beberapa rumah sakit yang mempunyai fasilitas PCR.
Dan itu ada fasilitas
Maka sebelum dilakukan tindakan.
Maka ada screeningnya adalah dengan PCR swab dan dengan CT scan.
Karena CT scan torak ya itu kita bisa ketahui bahwa oh ternyata dia GGO.
Yang itu berarti kemungkinan pneumonia.
Atau dengan PCR.
Terutama pada kasus-kasus kalau ada tindakan yang elektif.
Tapi pada kondisi yang emergensi.
Memang itu menjadi sulit.
Sehingga akhirnya level maksimal APD itu yang kemudian kita sampaikan.
Bahwa itu harus difasilitasi oleh rumah sakit untuk tenaga kesehatan mendapatkan fasilitas APD maksimal.
Oke, soal APD nanti kita bahas lagi sedikit.
Tapi sebelumnya, jadi saya infokan lagi.
Yang terbaru 117 dokter meninggal dunia per hari ini.
Baru saja disampaikan oleh Anda.
Ada tambahan dari DKI Jakarta dan juga Jawa Timur.
Ada grafis di sini kami sudah siapkan.
Dari mana saja, di mana saja dokter yang paling banyak meninggal dunia.
Kita lihat yang paling tinggi ada di Jawa Timur.
Berarti sekarang totalnya ada 30 dokter di Jawa Timur meninggal dunia karena COVID-19.
Saya ingin minta tanggapan dari Mas Emil sekarang, Mas Emil.
Ya, pertama-tama kita semua tentunya sangat berduka atas berpulangnya dokter-dokter.
Yang menjadi pahlawan kita setiap harinya untuk menyembuhkan kita.
Tetapi tadi penjelasan dari Dr. Adib sudah sangat komprehensif.
Sangat faktual.
Itu memang menangani pasien COVID-19.
Jadi justru mayoritas tidak sedang menangani pasien COVID-19.
Inilah yang kemudian tadi juga dijelaskan secara sangat komprehensif.
Selama bisa dilakukan screening secara memadai, maka perlu dilakukan screening.
Tetapi memang di mana tempat prakteknya? Kalau di rumah sakit, rumah sakit yang mana?
Kalau rumah sakit rujukan yang sudah mengikuti.
Jadi ini analisa mortalitas ada di tangan saya.
Kami tidak mau angka kematian dokter ini kita lihat secara statistik.
Karena setiap nyawa yang hilang dari tenaga kesehatan itu tentunya membawa kesedihan yang mendalam buat kita.
Namun demikian, untuk memecahkan masalah kita perlu melihat ini.
Karena di sini kita bisa melihat akar permasalahannya.
Sebelum angka baru masuk tadi memang ada 19 dokter umum dan 6 dokter spesialis serta 2 PPDS.
Jadi calon dokter spesialis.
Ini memang karena COVID-19.
Ini sumber data ID.
Dan tidak terkecuali juga dari kalau khusus di Jawa Timur ini.
Nah, tadi sudah dijelaskan screening idealnya bukan hanya swab, tapi juga torak itu dicek.
Mungkin kita ingat ada video yang cukup viral dari seorang kepala Departemen Obsgyn yang menyampaikan.
Dia sendiri terkena COVID bahwa nggak cukup dia minta ada cek.
Ternyata positif tidak ditangani.
Tentu harus ditangani.
Nah, di sinilah pada saat ada keraguan tadi,
APD level 3 harus disediakan untuk dokter tersebut.
Nah, ini baru saja ada surat yang keluar dari ID.
Surat yang keluar dari ID.
Jadi surat ini nomor 335 ID Jawa Timur.
Tanggal 14 September 2000.
Ini menyampaikan kepada seluruh direktur rumah sakit, Persatuan Rumah Sakit, dan Ketua IDI.
Menyampaikan ada 6 butir.
Di antaranya pertama adalah tentunya kedisiplinan PPI yang semakin baik.
Minimal kalau menurut surat ini level 2, Pak Dr. Adib.
Tapi mungkin tadi adalah Putri, ini ranahnya.
Nah, yang kedua adalah kalau yang punya comorbid berusia 60 tahun atau lebih untuk work from home.
Dan yang 55 sampai 59 jangan menangani pasien di ruang perawatan COVID-19. Ini saran.
Ini sudah surat dari IDI.
Dan kemudian mengurangi layanan rutin di praktek pribadi.
Ini bukan pemerintah, ini IDI yang menyampaikan.
Membatasi jumlah pasien, hari praktik, dan menggunakan APD.
Secara disiplin dan benar.
Screening rutin. Jadi dokternya sendiri juga secara rutin melakukan screening.
Menggunakan PCR atau TCM.
Dan kalau ada rasa kontak dengan pasien probable, klinis berat, segera melakukan PCR atau TCM.
Dan ada masih ada banyak sekali advice.
Termasuk ada hotline mitigasi.
Ini kayaknya sejalan dengan Pak Dr. Adib ini.
Tim mitigasi IDI.
Jadi 081, ada nomornya semua.
Ini memang pada tanggal, saya mengirim pada tanggal September 11.
Berita, saya kirimkan ke Dr. Sutrisno.
Pak, what is different dari Jawa Timur?
Saya pengen dokter kasih tahu saya.
Saya tanya, Pak, apa perbedaan Jatim dari daerah lain?
Dan jawabannya satu, memang kasus realnya banyak di masyarakat.
Kemudian bahwa juga memang ada risiko komorbid.
Dari dokter-dokter tersebut begitu.
Jadi kami secara selalu berusaha mengintrospeksi dengan bertanya pada ahlinya.
Dan ini informasi yang masuk ke kami.
Kami tanyakan kepada IDI.
Karena kami senantiasa harus mendengarkan.
IDI saat itu pernah berkomentar pada saat sempat ada simpang siur berita apakah akan ada pelaksanaan sholat Idul Fitri di Masjid Al-Akbar.
Begitu IDI bersuara, kita langsung ikut.
Jadi memang kita ingin semua keputusan saintifik.
Oke, Mas Emil.
Jadi itu kalau itu tadi imbauan dari IDI.
Tapi kalau misalnya dari sisi Pemprov, apa yang dilakukan untuk memastikan menekan jumlah dokter yang terinfeksi?
Atau jumlah kematian kalau bisa dihentikan untuk para dokter ini, nakes ini.
Pertama begini, bahwa akan sangat berbeda manakala yang bicara adalah gubernur atau wakil gubernur bilang.
Tolong kurangi praktek pribadi.
Tapi pada saat yang bicara adalah ID.
Dan ini adalah saran dari IDI.
Jadi ada area profesi dokter adalah profesi yang memang sangat scientific.
Dan memang ada area di mana pemerintah harus kolaboratif.
Bukan apa maunya gubernur atau wagub.
Tapi apa advice dari pakar?
Nah, kami tentunya akan memastikan bahwa di lingkungan di Jawa Timur.
Surat ini tersebarluaskan dengan baik, dipatuhi dengan semaksimal mungkin.
Plus tadi Pak Dr. Adib sudah menyampaikan secara komprehensif.
Beliau sudah berdiskusi juga dengan Rumah Sakit Sutomo.
Memastikan ketersediaan APD, metode screening apabila ada tindakan yang lebih intensif lagi dengan pasien.
Dan sekali lagi kita berbicara juga berdasarkan data.
Jadi data-data terkait kasus mortality di dokter inilah yang menjadi rujukan dari kebijakan kita.
Saya rasa semua yang dijelaskan Dr. Adib dan tambahan informasi tadi.
Sudah menggambarkan apa yang menjadi arah dari upaya kita untuk menekan angka kematian.
Bukan hanya angka kematian, bahkan risiko terpapar dari tenaga kesehatan.
Bukan hanya dokter, ya, tetapi juga tenaga medis lainnya.
Karena kita juga harus memperhatikan juga perawat.
Di sini kita punya datanya.
Perawat, dokter, dokter total di Jawa Timur yang analis di laboratorium medis dan lain sebagainya.
Oke, baik Mas Emil, saya ke Pak Hermawan sekarang.
Pak Hermawan, dari sisi penanganan pandemi, apa artinya kehilangan dokter
Dokter, sekarang kemudian perawat hingga 78 orang.
Ya, Mbak Putri, saya ingin memberikan semacam insight bahwa sebenarnya
Angka ini angka yang terdata resmi di organisasi profesi.
Seperti ini disampaikan, yang tentu yang punya praktek ya atau izin praktek secara khusus.
Demikian juga perawat.
Hanya saja harus saya sampaikan bahwa tenaga kesehatan itu tidak hanya yang memberikan
Pelayanan di rumah sakit atau di fasilitas kesehatan.
Bahkan termasuk dokter dan perawat.
Banyak tenaga kesehatan yang berupaya memberikan edukasi, promosi.
Membantu komunitas bersama mendampingi masyarakat.
Bahkan nakes-nakes yang di NGO itu memberikan edukasi promosi kesehatan itu banyak sekali.
Dan boleh jadi di antara mereka tidak memiliki izin praktek.
Karena mereka tidak memberikan asuhan keperawatan atau tidak memberikan pelayanan medis secara langsung.
Tetapi bahwa status mereka sebagai seorang kesehatan, promotor kesehatan, analis kesehatan itu banyak.
Dalam konsepsi pelayanan kesehatan, yaitu primary prevention, itu lebih kepada upaya kesehatan masyarakat.
Nah, di sinilah pengendalian kita yang tepat sebenarnya menghadapi COVID.
Maka daya tahan komunitas bersama upaya pencegahan dan pengendalian.
Dan di situ tenaga kesehatan juga berjuang.
Apakah ada datanya? Apakah ada yang terkonfirmasi punya STR atau tidak?
Apakah ada yang dilaporkan terpapar atau bahkan meninggal dunia?
Tetapi orang-orang ini sejujurnya saya juga dan kami dari Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat.
Mendapatkan banyak laporan-laporan informal terkait dengan data orang-orang yang terpapar dan meninggal ini.
Cuma tidak terdata secara langsung karena mereka tidak terkategorisasi memiliki izin praktek khusus di fasilitas kesehatan.
Ini perlu saya sampaikan karena penanganan COVID tidak hanya pelayanan di fasilitas kesehatan.
Bahkan itu menjadi garda terakhir. Garda terdepannya siapa? Masyarakat itu sendiri.
Tetapi sebenarnya mereka juga didampingi oleh tenaga kesehatan yang ada di masyarakat.
Variasi tenaga kesehatan itu cukup banyak.
Bahkan ada istilah perawat dan bidan komunitas, termasuk ada istilah dokter layanan primer.
Nah, mereka-mereka ini hadir untuk memberikan edukasi, promosi sekaligus perilaku pencegahan COVID dan juga perilaku hidup bersih dan sehat.
Nah, ini yang menjadi catatan juga.
Nah, tetapi tetap saja dengan angka yang diumumkan dan juga tergelar di dalam data IDI maupun PPNI, ini sudah mengerikan.
Mbak Putri, di negara-negara lain.
Antara proporsi tenaga kesehatan yang meninggal dunia dengan kejadian yang ada di tengah masyarakat itu masih kecil dibandingkan dengan Indonesia.
Yang sesungguhnya jumlah kumulatif kita juga tidak terlampau banyak.
Di Indonesia, idealnya seorang dokter itu memberikan pelayanan 1 banding 150 ribu masyarakat.
Di dunia lain, di beberapa negara termasuk di Singapura,

Bayangkan antara 1 banding 1000 dengan 1 banding 150.000.
Toh 150.000 pun kebutuhan tenaga dokter masih tinggi di Indonesia.
Belum lagi terpenuhi kebutuhannya, sekarang sudah banyak yang terpapar bahkan berguguran.
Di sinilah pentingnya upaya kita, bukan sekedar kita mengikuti image.
Ada juga beberapa atau sekelompok orang di tengah masyarakat kita yang nyinyir.
Kok tiba-tiba dokter, perawat, tenaga kesehatan ini seolah-olah dikhawatirkan betul sih?
Seolah-olah menjadi pahlawan yang luar biasa sih?
Jangan lupa, COVID ini memang tidak mengenal profesi, tidak mengenal usia dan jabatan.
Semua masyarakat itu terkena dan gampang tertransmisi oleh virus corona penyebab COVID.
Tetapi sesungguhnya Mbak Putri, keberadaan tenaga kesehatan itu tidak hanya bisa bicara di hilir.
Bukan persoalan pengobatan, tetapi pendampingan.
Kesehatan masyarakat sejak dari hulu, itu juga yang harus kita soroti.
Ya, Pak Hermawan, kalau Anda lihat secara objektif, kelemahannya apa sebenarnya?
Kelemahannya di mana?
Kalau misalnya tadi Mas Emil mengatakan kalau misalnya ini sifatnya kolegial.
Kalau misalnya pemerintah yang menyampaikan sesuatu kepada teman-teman dokter bisa jadi tidak didengarkan.
Tapi kemudian IDI yang mengeluarkan dan tadi juga sudah disampaikan oleh Mas Emil.
Apa sebenarnya kelemahannya?
Ya, maka itu kita ingin menghimbau kepada pemerintah selaku pengelola pemerintahan.
Yang memberikan layanan kepada masyarakat sekaligus yang memegang kewenangan untuk anggaran, pengawasan, penegakan, dan kebijakan.
Bahwa pelibatan organisasi profesi dalam penanganan COVID itu sebuah keniscayaan dan keharusan, Mbak Putri.
Tidak mungkin pemerintah bisa bergerak sendiri dengan instrumennya.
Organisasi profesi itu bagian
Dari wadah berkumpulnya para tenaga kesehatan sejenis yang mereka terikat oleh kesamaan sumpah.
Kesamaan sense of value-nya, kesamaan juga jenis layanan yang mereka miliki.
Keeratan hubungannya itu susah dilepas.
Maka walaupun organisasi profesi ini bukan bagian dari pemerintah, tetapi seharusnya menjadi mitra strategis.
Kami ingatkan seperti IDI, PPNI, IAKMI, IBI, IAI, dan organisasi profesi.

Ini harus ada kolaborasi dengan pemerintah secara khusus dan sistematis.
Tidak hanya wacana di pusat, tetapi terstruktur sampai ke daerah-daerah.
Kalau ini terkomando dari pusat hingga ke daerah, pemerintah akan sangat terbantu dalam penanganan COVID.
Jadi yang disampaikan oleh Pak Emil tadi, memang kalau kita menggunakan pendekatan instrumen pemerintah,
Instrumen anggaran, instrumen program, instrumen kebijakan agak sulit.
Karena adanya spesifik.
Sense of value tadi yang dimiliki oleh profesi.
Ikatan batin antara inilah yang harus menjadikan organisasi profesi perpanjangan tangannya.
Dalam upaya edukasi sekaligus penegakan layanan di masing-masing provinsi.
saya mau ke mas emil
Saya mau ke Mas Emil. Mas Emil, kita bicara kalau misalnya tentang aturan atau gerakan yang sama.
Menyeluruh dari pusat sampai ke daerah.
Bagaimana dengan Jawa Timur sekarang, Mas Emil?
Ya, tentunya sekarang sudah jelas ya.
Saya tadi sempat berdiskusi melalui IG Live dengan komunitas pemuda.
Dan mereka bertanya, bagaimana Pak ini mengenai pilkada?
Katanya boleh konser dan sebagainya.
Saya bilang bukan yang menentukan kegiatan boleh atau tidak Satgas.
Satgas kabupaten bisa di override oleh Satgas provinsi.
Satgas provinsi bisa di override oleh Satgas nasional.
Jadi ini memang.
Jenjang ini menjadi clear.
Jadi kami setuju dengan tadi sampaikan Pak Hermawan tadi bahwa memang ini dari atas ke bawah ini harus sinkron betul.
Jadi pada saat kami menerapkan PSBB pertama kali.
Kan konsultasi ke Kementerian Kesehatan itu adalah masukan dari Persi.
Kemudian ada pakar epidemiologi.
Survei yang pernah dipaparkan oleh Ibu Gubernur di hadapan Pak Presiden adalah survei dari ahli kesehatan masyarakat.
Mungkin Pak Hermawan juga tahu itu ya.
Nah, memang kita ngasih disclaimer, ini surveinya per tanggal sekian.
Tapi itu kan gambaran.
Bahwa tentu belum ada survei lanjutannya sedang in progress.
Jadi yang ingin kami sampaikan, sinergi dari pusat sampai ke provinsi sampai kabupaten kota ini menjadi sangat sangat sangat penting.
Dan selama ini kita tentu lakukan itu.
Soal sinergi itu tadi, saya ingin mengutip kebetulan hari ini.
Kalau misalnya Mas Emil mengikuti, jadi di Instagram Pandemic Talks itu adalah sekumpulan ilmuwan.
Kebetulan hari ini merilis.
Informasi soal ancaman ilusi rasa aman di Jawa Timur.
Jadi memberikan beberapa data yang terkait dengan kematian yang tinggi.
Kalau tidak salah selalu tiga besar beberapa hari terakhir kematian di Jawa Timur.
Hari ini kembali yang tertinggi di Jawa Timur.
Kemudian di sini juga disampaikan health systemnya mulai kewalahan.
Bed occupancy rate-nya memang masih kurang dari standar WHO.
Tapi sudah mulai mengkhawatirkan.
Nggak ada yang pernah berkata aman.
Saya nggak pernah bilang kita aman.
Jadi Jawa Timur memang masih belum aman ya? Bu Gubernur nggak pernah bilang kita aman.
Belum aman, belum aman.
Tetapi begini, bahwa kita harus apresiasi perjuangan dari tenaga medis.
Baik yang bekerja di rumah sakit, yang bekerja di dinas, tenaga yang datang ke lapangan.
Semua selalu bilang flattening the curve, melandaikan kurva.
Melandaikan kurva artinya.
Jangan sampai kasus itu naiknya eksponensial.
Melebihi kapasitas rumah sakit kita untuk mengelola.
Nah, apa yang kita lakukan?
Rumusnya satu, rumah sakit kapasitasnya ditambah.
Kenapa buffer itu menjadi penting?
Waktu itu kami koordinasi dengan konsorsium rumah sakit BUMD juga.
Bahkan sekarang kita menambahkan juga non-invasive ventilator dan high flow nasal canule.
Sebagai dua treatment sebelum masuk ke invasive ventilator.
Yang memang secara empirik menunjukkan angka survival yang lebih baik.
Nah, apa yang ingin kami sampaikan?
Dari kapasitas rumah sakit, tempat tidur kapasitinya ditingkatkan.
Kemudian juga yang kita pastikan bahwa secara inflow kasus ini bisa kita minimalisir.
Kapasitas testing sekarang 53 mesin, ada yang mobile PCR.
Ada yang menggunakan mesin stasioner dengan kapasitas 4.000 sampai 5.000-an.
Jawa Timur masih lebih rendah katanya dari beberapa daerah.
Tapi di antara provinsi dengan penduduk di atas 10 juta, kecuali dari DKI Jakarta.
Kita memiliki rasio per 1 juta penduduk paling tinggi untuk tes.
Tetapi
Sudah menyadari bahwa tes harus ditingkatkan gitu, Mas Emil ya?
Tapi begini mau saya sampaikan.
Tidak pernah kemudian semua data ini kita sampaikan dengan tujuan complacent.
Dengan tujuan berpuas hati, bukan.
Tetapi ini adalah faktual disampaikan untuk mengetahui where we are.
Dan apakah kita aman? Belum.
Tapi apakah kita harus panik? Apakah kita harus mengunci pintu rumah?
Apakah kita nggak boleh berkegiatan karena situasi di luar out of control?
Itulah yang mohon dipikirkan ulang.
Jadi tidak ada satupun fact yang kita deny, ya.
Kita lebih baik daripada WHO. Ya, kenapa?
Itu bisa dicapai dengan meningkatkan kesembuhan.
Tapi angka kematian tinggi, kita baru bahas tadi angka kematian tinggi.
Makanya kita baru kita menggunakan ini.
Jadi kita analisa betul dan sekarang sudah ada ya dengan non-invasive ventilator.
Ini dari 18 case yang kita jadikan study, itu CFR case fatality rate-nya.
Jadi artinya ada perbaikan.
Nah, inilah yang kemudian kita coba bagaimana caranya supaya kemudian ini bisa diperluas.
Jadi berbagai effort kita lakukan.
Pertanyaannya gini, Mbak, ada when proses pertama pertanyaan gini, apa yang berbeda dari Jawa Timur?
Sehingga kematian kita tinggi? Kan itu harus ditanya.
Ada proses, ada output. Output kematian tinggi, case fatality rate tinggi.
Proses bedanya apa dari daerah lain?
Kita lihat ketersediaan tempat tidur, kita lihat SOP-nya, apakah kuratifnya, dan input.
Kasus yang masuk banyak atau tidak.
Nah, angka harian kasus kita 250, 300, 350. Dia fluktuasi di situ tapi.
Kalau yang namanya eksponensial atau naik, angka hariannya itu naik terus.
Satu hari nambah 200, besoknya satu hari nambah 300, besok satu hari nambah 400.
Nah, kita flat.
Meningkatkan kesembuhan membuat kasus aktifnya menjadi turun.
Tapi sekali lagi bukan untuk berpuas hati.
Bukan untuk memberikan rasa aman, apalagi yang sifatnya delusional atau ilusi.
Jadi apa informasi yang masuk tadi harus kita hargai.
Masyarakat jangan merasa aman lantas berpuas hati.
Itu harus kita apresiasi karena kita tidak mau kemudian ada perasaan yang salah.
Tetapi apakah kita kemudian harus panik? Apakah kita harus stop everything, drop semuanya?
Itu yang mohon dipikirkan kembali.
Lihatlah betul satu persatu angka yang ada di sana.
Mas Emil, saya tertarik dengan pertanyaan Anda tadi.
Apa sebenarnya penyebab mengapa case fatality rate-nya tinggi?
Sudahkah itu kemudian ditemukan jawabannya oleh Pemprov?
Itu tadi prosesnya kita lihat.
DKI bedanya apa dengan Jawa Barat?
Jawa Barat bedanya apa dengan Jawa Tengah.
Jawa Tengah bedanya apa dengan Jawa Timur misalnya kan begitu kan.
Ada input, ada proses, ada output.
Nah, kita bedah.
Misalnya, apakah ada late arrival?
Jadi pasien itu nyampe di rumah sakit terlalu terlambat.
Sehingga akhirnya untuk ditangani nggak bisa.
Ada yang bilang juga, ini pasien COVID.
Penanganannya fokus ke COVID-nya.
Lupa kalau dia itu sebenarnya punya ginjal.
Lupa kalau dia punya diabetes.
Lupa kalau dia punya jantung.
Itunya dong yang ditangani gitu.
Nah, ini semua kita bedah.
Dan sampai hari ini, seperti tadi pertanyaan kami ke Ikatan Dokter Indonesia di Jawa Timur,
Ya memang ada hal-hal yang inherent.
Tetapi kita terus berbenah secara proses.
Nah, ini langkah-langkah ini dilakukan.
Tetapi pada saat prosesnya sama dengan daerah lain.
Atau bahkan ada inovasi baru.
Pertanyaannya kenapa outputnya beda?
Eijkman, kemudian para pakar-pakar virus epidemiologi mengatakan.
Strain virus yang ada di Jawa Timur ini berbeda.
Dengan yang lebih dominan di Jakarta.
Atau lebih dominan di Jawa Barat misalnya.
Di Jawa Timur lebih mengikuti strain di Middle East atau Europe.
Sedangkan di Jakarta adalah Wuhan.
Apakah kemudian kami jadikan itu alasan?
Oke, jadi angka kematian kita nggak apa-apa.
Enggak, kita terus mencari cara untuk membenahi.
Jadi jangan pernah dipikir bahwa pemerintah mencoba memberikan ilusi rasa aman.
Tidak pernah ada seperti itu.
Tetapi bahwa ada progres yang perlu disampaikan ke publik.
Secara faktual tidak dibumbu-bumbui itu menjadi penting.
Dengan kondisi spesifik Jawa Timur itu.
Dan juga case fatality rate yang masih belum bisa ditekan.
Jadi apa yang sekarang sedang disiapkan oleh Pemprov?
Tracing yang masif atau testing masif atau bagaimana?
Ya, testing masif, tapi begini, kan ada pertanyaan juga.
Apakah kita melakukan gratis misalnya?
Ya, nggak murah reagennya.
Bukan berarti kita terus pelit, bukan.
Kita utamakan yang perlu dites swab.
Ada kasus, mohon maaf, di satu sekolah asrama misalnya.
Kita tentunya akan memastikan mereka tidak perlu keluar biaya.
Nah, itu yang penting. Nah,
Jumlah tes kita per hari ini memang sudah di
Itu 200.
Ya. Sayang sekali ada gangguan teknis sepertinya atau masih bisa?
Oh ya, silakan. Tes.
Jadi seperti kami sampaikan tadi,
Tetapi kita masih tersambung.
Masih, masih, Mas Hemi.
Baik, jadi itu.
Jadi kami setuju kita meningkatkan.
3T, yaitu tracing, testing, dan treatment.
Itulah sebabnya manakala kita melakukan adaptasi kebiasaan baru.
Ada sektor ekonomi dibuka.
Itu bukan berarti kita lupa bahwa 3T ini menjadi penting.
Nah, di dalam refocusing anggaran,
Juga kita mendedikasikan anggaran ini.
Sebanyak dari anggaran ini adalah dari 2,84 triliun.
Kita dedikasikan juga untuk kepentingan kuratif.
Hampir 1 triliun.
Jadi bahwa medical is important.
Tapi ada yang mengatakan tadi saya lihat di dalam video awal.
Kenapa fokusnya ke ekonomi?
Kita juga harus ingat bahwa imunitas masyarakat terhadap penyakit.
Itu juga ditopang dari kemampuan ekonomi mereka.
Maka bantuan sosial bagi yang miskin.
Akan penting sekali untuk memastikan mereka bisa survive.
Dan kalau mereka survive, imunitas mereka terhadap penyakit.
Insya Allah akan lebih tinggi.
Jadi semua ujungnya muaranya tetap kepada kehidupan.
mas emil terima kasih
Oke, baik. Mas Emil, terima kasih. Mas Emil sepertinya sudah harus Sama-sama. Mengakhiri.
Terima kasih Mbak Putri, Pak Dr. Adib.
Terima kasih Pak Hermawan, terima kasih.
Mohon terus kita dikasih masukan.
Terima kasih banyak.
Saya sekarang ke Dokter Adib.
Dr. Adib, masih sedikit saja kita bahas tentang Jawa Timur.
Kondisi dokter Jawa Timur sekarang seperti apa?
Kalau misalnya dikatakan.
Sebagian besar kematian dokter terjadi di Jawa Timur.
Artinya kemudian ada juga yang sekarang memasuki fase burnout.
Ada yang memasuki fase overwork.
Kondisinya seperti apa?
Apakah teman-teman di Jawa Timur masih sanggup menangani pandemi?
Yang masih belum tahu kapan akan beres.
Sekalipun memang Pemprov juga sedang melakukan cara untuk menekan kurva itu ya.
Ya, jadi kalau saya ingin memberikan gambaran.
Sebenarnya kita tidak bicara kondisi yang ada di Jawa Timur saja.
Kita bicara kondisi secara nasional sebenarnya. Ada.
Faktor tadi dan ini berbasis satu penelitian. Maka
Di penelitian kami juga yang kita lakukan bersama Kementerian Pendidikan.
Terkait dengan kondisi yang terjadi pada peserta didik yang menjadi spesialis pun.
Kondisi sama bahwa kita dapatkan ada burnout dan kelelahan.
Oleh karena itulah ini yang menjadi konsen juga bagi kami.
Sehingga upaya-upaya untuk mengurangi burnout.
Mengurangi kelelahan itu harus dilakukan.
Dan ini menjadi satu dilema pada saat kita dihadapkan dengan kondisi eskalasi pasien yang semakin naik.
Dan ini sangat inherent gitu.
Kita bicara tadi kenapa kasus di Jawa Timur lebih tinggi.
Inherent dengan kasus positive rate yang mungkin juga tinggi.
Dan angka kematian yang tinggi di Jawa Timur.
Satu sisi itu.
Satu sisi yang lain adalah kembali lagi sama dengan kondisi seperti masyarakat yang lainnya.
Bahwa di teman-teman kami pun.
Pada saat dengan kondisi dia terpapar, dengan kondisi dia ada gejala.
Maka kecepatan mendapatkan penanganan, kecepatan mendapatkan perawatan.
Dan kemudian datang ke tempat yang memang terfasilitasi itu menjadi penting.
Sehingga pada saat dengan kondisi-kondisi yang menimbulkan kematian.
Ada faktor-faktor yang tadi itu juga berpengaruh.
Jadi kita bicara sekarang secara lebih komprehensif problemnya.
Dan ini memang menjadi concern kami. Artinya.
Saya sebagai ketua tim mitigasi.
Maka upaya-upaya untuk safety.
Upaya-upaya untuk proteksi ini harus kita lakukan.
Dan kami selalu berkolaborasi dengan pemerintah daerah.
Berkolaborasi dengan rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Dan ini menjadi satu bagian sehingga apabila ada info yang terkait dengan angka.
Sakit atau terpapar pada tenaga medis khususnya dokter.
Maka kami langsung melakukan sebuah bantuan-bantuan yang harus terkait dengan pelayanan penanganan.
Jika kita support dari Jakarta.
Kebutuhan-kebutuhan obat, kebutuhan-kebutuhan umpamanya plasma konvalesen.
Atau yang lainnya.
Katakanlah, ya, alat-alat ventilator, Optiflow dan sebagainya.
Kita bisa bantu.
Karena ini satu bagian bahwa kita harus melakukan sebuah proses pelindungan.
Bukan hanya kepentingan untuk dokter.
Karena tadi satu dokter itu mewakili sekitar 2.500.
Sehingga semakin banyak yang nanti akan terpapar.
Resiko yang terjadi bukan di dokter saja.
Tapi kepada masyarakat.
Masih di mute, Mbak Putri. Oh ya.
Terima kasih, terima kasih, Dok, mengingatkan.
Perlukah kita khawatir, dok?
Ada kekhawatiran dari banyak masyarakat.
Kalau misalnya dokter
Banyak yang meninggal, banyak yang berguguran.
Kemudian ada dokter yang lain overwork.
Artinya pelayanan kesehatan kita kepada warga juga semakin terancam.
Saya ingin menyampaikan di sini ada quote dari Menteri Kesehatan Terawan.
Yang mengatakan masih ada 3.500 dokter internship.
Masih ada 800 tenaga Nusantara Sehat dan masih ada tenaga relawan 600.
Bisakah kita rely kepada itu atau bagaimana sekarang kondisinya?
Jadi kalau kita bicara sekarang SDM kesehatan,
Katakanlah untuk di dokter juga, kita tidak bisa hanya sekedar berbicara.
Terkait dengan jumlah kuantitas, apalagi dengan kondisi khusus.
Seperti pandemi COVID ini.
Ini pandemi COVID tidak sesederhana kalau umpamanya ada bencana banjir.
Bencana kemudian gempa bumi atau tsunami yang kemudian membutuhkan support SDM.
Tapi kita harus dokter yang menangani adalah dokter yang memang.
Satu, dia mempunyai kompetensi terkait dengan penanganan COVID.
Yang kedua, dia harus memiliki pemahaman terkait dengan pencegahan penyakit infeksi atau PPI.
Yang ketiga, dia harus tahu juga tata cara pemakaian APD dan sebagainya.
Sehingga tidak sesederhana kemudian ada dokter baru lulus kemudian langsung ditempatkan.
Apalagi kita bicara konsep internship itu adalah konsep pemahiran, konsep pemagangan.
Sehingga kita tidak ingin juga para adik-adik kita kemudian dia ditempatkan bekerja.
Tapi dia tidak.
Memiliki pengetahuan, pemahaman, dan pengalaman terkait dengan permasalahan yang berkaitan dengan COVID.
Menurut Anda itu akan beresiko tinggi?
Ya, jadi mereka adalah dokter-dokter yang baru lulus yang tentunya masih butuh pembekalan.
Karena konsep internship tadi adalah pemahiran dan harus ada dokter supervisinya.
Harus ada dokter pendamping di antara mereka, dan itu sudah ada ketentuan di dalam apa yang kita sebut dengan program internship dokter.
Nah, itu yang perlu menjadi perhatian. Jadi tidak bisa sederhana kemudian kita menyiapkan dokter.
Terus kemudian mereka langsung bisa ditempatkan untuk sebagai seorang dokter.
Nah, ini menjadi hal yang perlu juga kemudian kita harus luruskan terlebih dahulu gitu.
Sehingga upaya dari kami, kami tidak memprioritaskan kalau kami di organisasi profesi.
Kami masih konsen bahwa jangan sampai proporsi pelayanan di rumah sakit itu juga dirugikan.
Sehingga kita juga kemudian membuat sebuah pola-pola supaya pelayanan masih bisa dilakukan dengan pola.
Bahwa ada pendelegasian kewenangan.
Di antara dokter spesialis dengan dokter umum.
Di antara dokter spesialis yang punya kompetensi yang berkaitan dengan penanganan COVID.
Artinya paru, spesialis penyakit dalam, anestesi, maka bisa didelegasikan kewenangannya kepada spesialis yang lain dalam bentuk tim.
Karena kita menjadi penting. Ada salah satu rumah sakit di Jakarta yang sudah bagus mengelola itu menjadi sebuah tim.
Sehingga akhirnya penanganannya tidak terfokus pada beban di dokter-dokter spesialis tertentu tadi.
Tapi dia juga bisa dibantu oleh dokter-dokter spesialis.
Yang lain dan juga bisa dibantu oleh dokter umum.
Tapi yang menjadi perlu perhatian kita juga adalah tidak bisa kita sekarang semua konsentrasikan ke COVID.
Karena pasien yang non COVID juga harus tetap mendapatkan pelayanan dengan baik.
Itu, Mbak Putri.
Oke, baik. Saya sapa dulu, ada narasumber juga baru bergabung dari Jawa Timur.
Dr. Joni Wahyunadi, Ketua Gugus Tugas Kuratif Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur.
Dr. Jody, selamat malam.

Maaf saya telat dari perjalanan ini tadi.
Iya, monggo dokter. Sepertinya sudah mencari posisi, sudah dokter. Siap. Sendirian saya lepas masker.
Oke, monggo dok. Oke, dokter terima kasih atas waktu Anda.
Tapi kita sekarang kalau tadi dengan Mas Emil kita sudah bicara pahit-pahitnya, dok.
Sekarang sama dokter sama juga kita bicara pahit-pahitnya.
Kita harus menyampaikan data apa adanya.
Terkait dengan kondisi yang saat ini terjadi di Jawa Timur.
Bagaimanapun nakes kematiannya cukup tinggi di Jawa Timur, dokter, 7%.
Iya, jadi terima kasih. Mohon maaf kami telat.
Tapi tadi mendengarkan saya waktu di mobil ya, dengan Ibu Gubernur baru pulang dari Gresik saya.
Jadi Ibu Gubernur setiap hari beliau muter-muter terus memantau dan mengevaluasi keadaan di daerah-daerah.
Nah, kita sempitkan sekarang dengan adanya mortalitas di Jawa Timur yang laporan kita di pusat 7,2, 7,3 ya.
Jadi ada beberapa masalah yang sudah kita identifikasi bersama Kementerian Kesehatan.
Kementerian Kesehatan mengirimkan ke kita, ke Surabaya ini dua kali.
Satu tim dipimpin oleh Dr. Daniel, yang satu tim ini oleh Dr. Subuh.
Beliau adalah task force dari Kementerian Kesehatan.
Jadi kita oncei, kita analisis kematian.
Dan kita dapatkan paling tidak ada 10 faktor.
Tapi faktor yang dominan dan sekarang ini Ibu Gubernur sudah membuat suatu surat ke Kementerian Kesehatan.
Dan tadi kebetulan bisa vidcon langsung dengan Pak Luhut.
Itu sudah disampaikan oleh Ibu bahwa perlu klarifikasi definisi kematian.
Jadi setelah kita lihat Permenkesnya,

Itu kita lihat bahwa laporan kematian kita belum terdefinisi dengan jelas di sana.
Jadi kalau WHO itu ada dua.
Ya. Jadi yang dilaporkan yang mana? Apakah semuanya?
Kalau di dalam apa namanya surveillance harusnya semuanya.
Ataukah kematian karena COVID.
Nah, kebetulan saya ditugaskan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur, Gubernur, Bapak Wagub, Pak Sekda.
Untuk menjadi pimpinan rumah sakit besar di Jawa Timur, Rumah Sakit Sutomo.
Jadi pengalaman klinis banyak sekali yang kita apa namanya dapatkan.
Bahwa dari riset yang kita lakukan di Sutomo itu ada 52 riset.
Termasuk salah satunya Solidarity Research, Epidemiology Research.
Kita mengevaluasi kematian-kematian pada COVID.
Tidak lepas juga kematian para tenaga kesehatan nanti.
Jadi ada hipertensi yang akhirnya berakhir dengan kematian karena malignan hipertensi gitu.
Ada juga diabetes mellitus yang intractable dengan adanya COVID.
Kemudian mengalami gagal organ.
Ada yang septik, ya. Yang paling tinggi kalau di Jawa Timur itu sepsis.
Jadi kalau kita mencari betul yang karena COVID betul itu tidak banyak.
Tapi COVID men-trigger penyakit yang ada untuk menjadi lebih malignan.
Nah, itu perlu kita nanti kita samakan persepsi.
Karena data yang kita lihat, provinsi-provinsi, sebuah provinsi ada yang case-nya 5.000.

tapi tambah sehari dua ratus an atau tiga ratus
Atau 300, tapi kematiannya nol dilaporkan pada hari-hari tertentu.
Dok, tujuan untuk mengevaluasi, mengidentifikasi kematian ini apa?
Jadi laporan kematian itu harus diserahkan. Atau bagaimana?
Jadi laporan kematian harus diseragamkan dulu.
Dan itu perlu validitas datanya, perlu dicek ya ke lapangan.
Kalau di Jawa Timur kan kita melaporkan semuanya, with COVID maupun due to COVID, maupun disebabkan oleh COVID.
Nah, ini mesti harus diseragamkan dulu.
Karena begini ya, kita lihat data di BPJS.
Di BPJS itu punya data yang bagus tentang komorbiditi masyarakat.
Yang saya tahu persis di Jawa Timur karena kami diberitahu.
Di Jawa mereka juga punya dan saya lihat tidak terlalu jauh.
Jadi masyarakat kita itu tinggi sekali yang punya komorbidity, terutama diabetes dan hipertensi, merokok.
Obesitas itu tinggi.
Dan itu semuanya ada high risk to death ya, karena adanya COVID.
Kemudian dari tenaga kesehatan di Jawa Timur kita melihat memang yang paling banyak adalah tenaga perawat.
Dan coba kita lihat laporan sampai dengan tanggal 16 September.
September berarti kemarin yang lalu.
Yang paling banyak meninggal di Jawa Timur adalah dokter umum.
Ya, yang meninggal paling banyak dokter umum 15.
Kemudian yang terkena juga yang paling tinggi adalah dokter umum.
Artinya kawan-kawan kita, adik-adik kita yang langsung di depan. Dan
Biasanya sebuah rumah sakit itu yang merawat adalah dokter-dokter paru, dokter interna, atau dokter penyakit dalam, ya, atau dokter intensivis.
Yang merawat langsung di ruang khusus.
Nah, kawan-kawan kita yang dokter umum biasanya kalau toh dia kena di poli, di prakteknya, atau di UGD.
Di ruangan-ruangan yang merawatkan.
Jadi artinya bahwa pengalaman kami di Sutomo, justru yang merawat di ruang isolasi khusus COVID hampir tidak ada yang kena.
Yang kena adalah yang tidak merawat langsung.
Artinya itu bahwa bisa juga OTG, pasien-pasien yang tidak terdeteksi, ya, tidak terdeteksi bahwa dia COVID, menularkan ke dokternya.
Jadi ini berbahaya.
Khusus yang di ruang isolasi, karena sudah pakai APD mungkin ya, dan mereka lebih hati-hati sehingga tidak sedikit frekuensinya yang kena.
Atau boleh dikatakan kita tidak.
Kemudian mengenai pengembangan di Jawa Timur, kita melakukan beberapa riset tentunya.
Rumah sakit besar kita tugaskan untuk ikut solidarity research yang dari WHO.
Dan di Soetomo kita ada 54 riset.
Riset untuk pengembangan pelayanan.
Apa namanya, COVID untuk menurunkan kematian.
Satu yang saya sampaikan di sini yang hasilnya sangat signifikan, tapi belum finish risetnya adalah pemakaian high flow nasal cannula.
Kemudian bulan Mei, Juni, Juli, kematian kita sudah turun menjadi 54.
Artinya pemakaian high flow nasal cannula itu bisa mereduksi mortality di ICU.
Ini sudah kami laporkan dan Ibu Gubernur sudah meminta ke Kementerian Kesehatan dan direspon untuk kita banyak diberi high flow nasal kanul.
Tetapi high flow nasal kanul pun itu harus dilakukan di ICU.
Supaya pasien jangan jatuh ke dalam hipoksia.
Berat yang memerlukan ventilator.
Karena ventilator mortality-nya tetap tinggi.
Plasma konvalesen juga sedang kita lakukan clinical trial juga.
Remdesivir juga demikian ya.
Banyak terapi-terapi, psikoterapi juga sedang kita lakukan evaluasi untuk clinical trial.
Pemakaian apa namanya imunomodulator itu juga harus hati-hati karena harganya tinggi.
Harganya tinggi, tetapi juga kalau tidak pas tempat kapan kita memakai, itu bisa memacu ke fase 3, berbahaya.
Dan ini mungkin dari Kementerian Kesehatan salah satu apa namanya usulan tadi dari Pak Menko, dari Pak Luhut.
Supaya dilakukan kajian-kajian yang mendalam.
Sehingga nantinya bisa menurunkan mortalitas dari COVID.
Untuk tenaga kesehatan, kami catat di Jawa Timur itu yang spesialis meninggalnya 4 orang.
Ya. Tercatat 4 orang, yang dokter umum 15 orang.
Sekarang yang sedang kita rawat dokter umumnya 77, dokter spesialisnya 70.
Cukup banyak sebetulnya ya ini kalau kita lihat.
Bahkan ada yang dokter hewan, dokter hewannya ada 4.
Ini dokter giginya ada 13.
Jadi begini, untuk tenaga kesehatan ini satu, rumah sakit perlu melakukan zonasi.
Jadi yang dimaksud zonasi ini adalah memisahkan antara pasien yang dirawat.
Dengan pasien yang non COVID.
Tetapi itu tidak gampang.
Yang bisa kita lakukan adalah ada tempat triase yang betul-betul sensitif.
Di rumah sakit kami, triase ini sedang kita create, yaitu di UGD.
Yang betul-betul bisa memisahkan antara nanti yang COVID dengan non-COVID dengan sistem scoring.
Kemudian di sana ada CT scan, kemudian di sana ada pemeriksaan dengan TCM.
Maupun dengan pemeriksaan.
Apa, swab ya, TCM lebih cepat hasilnya, tapi cartridge-nya Jadi penapisan ya, penapisannya.
Sistem penapisan di UGD.
Kita sedang desain UGD-nya dan insya Allah akhir bulan ini selesai.
Nanti sistem penapisannya ini ada ruang resusitasi khusus COVID.
Ini tidak bisa serta-merta jadi karena harus didesain oleh ahlinya.
Karena APD harus tetap dipakai walaupun levelnya lebih rendah tentunya ya.
Pada pasien-pasien yang Non. Oke.
Non COVID, ditemukan non COVID itu hati-hati.
Kemudian tentang ruangannya.
Sebelum saya lupa, saya masih tertarik untuk mendalami soal kesimpulan Anda di awal tadi.
Bahwa terkait untuk mendata ulang, mengidentifikasi ulang kematian itu, dok.
Kalau misalnya Jawa Timur melihat perlu mengidentifikasi ulang.
Artinya daerah-daerah lain juga diharapkan.
Juga mengidentifikasi ulang. Tidak.
Ada panduan yang jelas sejak awal dari Kementerian Kesehatan untuk angka-angka ini?
Jadi begini, kami sudah diskusi tadi dengan utusan dari Pak Menkes.
2 minggu yang lalu, minggu ini tadi juga untuk dari Task Force Kementerian Kesehatan.
Kita lihat di pedoman 5, di pedoman tata laksana COVID-5 itu memang di sana belum jelas-jelas tertera.
Sistem pelaporan kematian itu yang mana yang dilaporkan.
Jadi ada katakan kalau selama ini format pelaporan kematian itu kan ada empat poin ya.
4 poin dia matinya kena apa, penyakit yang mendasari apa, penyakit yang serta apa.
Di format WHO itu ada jelas.
Dan itu sehari-hari juga kita lakukan, sudah kita tiru di rekam medis.
Kita semuanya rumah sakit sudah ada.
Tetapi untuk COVID di dalam pedoman 5 itu belum ada, belum tertera.
Yang penting ada suspek COVID, probable COVID, atau confirm COVID.
Harus kita laporkan sebagai COVID. Nah,
Cost of debt-nya itu yang harus didefinisikan.
Yang dilaporkan kematian akibat COVID itu yang mana? Jadi itu perlu menjadi.
Apa namanya, menjadi pedoman.
Sementara orang dengan penyakit berat di Indonesia atau orang dengan penyakit kronis di Indonesia itu banyak. Rasanya.
Rasanya tidak make sense gitu loh ya.
Jadi harus betul-betul data itu valid betul.
Karena kalau data tidak valid, maka kebijakannya pasti akan tidak pas.
Prediksi Anda ketika identifikasi ini sudah diperbaiki, angkanya akan naik atau turun?
Pasti akan turun. Ya.
Pasti akan turun.
Contoh di Jawa Timur itu semuanya yang meninggal ya dilaporkan oleh kawan-kawan.
Dan di provinsi ya kita tidak seleksi.
Pokoknya dilaporkan meninggal, kita laporkan semuanya.
Jadi 7, sekian.
2000 sekian itu ya, 7,3.
COVID maupun state.
Jadi komorbid itu artinya begini.
Belum tentu penyakit komorbid itu menyebabkan kematian.
Jadi yang bisa menentukan penyebab kematiannya itu apa, pasti DPJP-nya.
Dokter penanggung jawab pelayanannya.
Jadi kalau tadi Dr. Atif sampaikan ada sebuah rumah sakit melayani dengan tim.
Sudah sejak lama Rumah Sakit Sutomo atau rumah sakit-rumah sakit kita yang tipe A, tipe B itu dengan tim.
Jadi kami kalau di Sutomo itu ya tim yang melayani tim.
Kita setiap pagi melakukan morning report.
Morning reportnya sudah daring, itu tim yang menentukan.
Jadi ada DPJP, ada tim.
Satu pasien itu jarang yang dokternya single.
Ada 3, 4 gitu dokternya.
Tapi kalau di intensive care,
Leadernya adalah intensivis gitu.
Leadernya adalah intensivis.
Jadi kita memakai dokter penyakit dalam, dokter paru-paru, intensivis.
Jadi sebuah tim.
Kemudian siapa yang menentukan itu? Ketua timnya.
Jadi ketua timnya nanti pasiennya meninggal.
Nah, dia menentukan.
Dari pengetahuan dia, maka dia menentukan ini karena COVID.
Bisa kok sebetulnya itu ada ilmunya.
Ini bukan karena COVID.
Pasien perdarahan otak meninggal ada COVID.
Maka itu bukan penyebabnya bukan COVID.
Tapi kita tahu COVID ini penyakit seribu rupa kan Pak ya?
Ya, tapi kalau stroke ada perdarahan, herniasi, ya pasti bukan COVID kan penyebabnya.
Saya agak bimbang sebenarnya mendengar itu sebenarnya, Dr. Joni.
Karena ketika angka sudah tinggi saja.
Jawa Timur untuk menekan.
Apalagi ketika angka nanti ditapis, dikurangi, dan kemudian ini.
Karena kan bagaimanapun angka itu tidak berdiri sendiri, Pak.
Angka itu nanti kemudian bisa menimbulkan efek psikologis.
Nah, efek psikologis yang sekarang ini ketika angka tinggi,
Bagaimana nanti ketika angka itu kemudian berkurang.
Sekalipun saya sepakat bahwa data itu menjadi hal yang penting.
dan harus dipastikan
Dan harus dipastikan itu berbicara.
Saya minta pendapat dari Pak Hermawan dulu.
Pak Hermawan. Soal ini Pak, sekali lagi.
Soal data, kemudian membaca data itu memang sejak awal menjadi kelemahan kita.
Tidak ada, dan akhirnya banyak ilmuwan.
Ilmuwan Indonesia juga, ilmuwan-ilmuwan muda.
Memberikan atau membuat data pembanding.
Nah, ini sebenarnya agak aneh ketika kita masih bicara soal ini.
Setelah 6 bulan pandemi dan kita masih belum bisa mengendalikan pandemi.
Baik, Mbak Putri, mohon kiranya ini diperhatikan baik-baik ya.
Dan ini memang sangat jarang saya sampaikan di muka publik.
Termasuk di forum, tentang bagaimana tata data kita.
Jadi kalau ada orang yang tata kelola, tata kata, sekarang tata data.
Nah, yang menarik statement dari Dr. Joni tadi bahwa segala sesuatu yang berbasis data yang valid.
Maka kebijakan pun akan menjadi lebih precise dalam penanganan kasus COVID.
Ini catatan penting, termasuk juga ada poin yang disampaikan oleh Pak Emil.
Kemudian Mas Adib juga di awal tadi.
Sekarang, ada angka-angka epidemiologis yang sering dipopulerkan di media.
Termasuk yang dibahas oleh Mbak Putri tadi.
Masing-masing angka.
Ini dalam formulasi bisa berdiri sendiri.
Tetapi pahamkah kita bagaimana logical sequencing-nya dalam mengelola dan menganalisis data ini?
Maka saya urutkan, kalau kita memiliki specimen rate yang bagus.
Ini kaitan dengan statement dari Mas Emil, bahwa tugas pemerintah adalah mengoptimalkan testing.
Kemudian melakukan tracing, baru berpikir treatment.
Jadi 3T yang digaungkan menjadi tugas pemerintah ini.
Diawali dengan testing.
Testing ini harus terus dioptimalkan, ditingkatkan.
Terkait dengan testing rate atau detection rate ini ada yang disebut dengan specimen rate.
Jumlah spesimen yang mampu kita periksa per hari.
Kemudian dari sejumlah banyak spesimen ini, berapa yang positif?
Dari specimen base menjadi kepada subject base.
Sejumlah orang yang diperiksa.
Dari yang terperiksa ini berapa yang positif.
Maka urutan-urutan ini menjadi penting dalam sebuah analisis epidemiologi.
Setelah kita pahami positive rate, baru kita masuk kepada case fatality rate.
Sebenarnya juga bisa kita turunkan lagi menjadi specific mortality rate.
Sekarang, ketika angka kematian dokter, angka kematian perawat, angka kematian berdasarkan kelompok umur.
Angka kematian berdasarkan kelompok penyakit penyerta, angka kematian yang with COVID or cause of COVID.
Seperti yang disampaikan oleh Dr. Joni, ini menjadi specific mortality rate.
Tetapi angka-angka ini tidak bisa kita cerna begitu saja untuk menjadi sumber pengambilan kebijakan.
Tanpa kita runut dari hulunya, yaitu specimen rate.
Kalau spesimen rate kita sudah memenuhi standar,
Sudah mampu mengukur population at risk kita, baru kita bisa beranjak pada positive rate.
Baru kita bisa bicara case fatality rate dan specific mortality rate.
Nah, di sinilah seni kita sebagai seorang epidemiologis, sebagai seorang analis kebijakan kesehatan.
Harus bersandar pada data-data yang memiliki logical sequencing.
Tidak sekedar membaca formulanya, tetapi juga memahami bagaimana kaidah analisis.
Ini supaya menjadi input yang tepat juga untuk kebijakan.
Kebijakan itu adalah produk dari sebuah hasil analisis epidemiologis dan angka-angka.
Data yang valid setuju kita jadikan acuan.
Tetapi juga logical sequencing menjadi sangat penting untuk mencerna arah kebijakan kita ke depan, Mbak Putri.
Oke, jadi masih panjang rupanya ya.
Sedangkan kita harus sesegera mungkin untuk menekan kurva itu kan, Pak Hermawan?
Sebenarnya tidak panjang.
Ini hanya menuntut dan menantang para analis kesehatan, praktisi kebijakan kesehatan.
Sekaligus teman-teman epidemiologis untuk menempatkan logical sequencing ini.
Cara berpikir kita atas data itu kan tentu tidak parsial.
Kalau hanya parsial, seperti kita menelaah betapa tingginya angka kematian dokter.
Betapa tingginya angka kematian nakes di Indonesia.
Memang secara agregat kumulatif.
Dan juga kita bandingkan proporsinya dengan jumlah masyarakat.
Tentu sangat, kalau terkait dengan jumlah masyarakat sangat kecil persentasenya.
Tetapi kalau kita lihat angka agregatnya,
Dibandingkan angka kesakitan yang sejauh ini terdeteksi memang agak tinggi.
Nah, tetapi ini tidak boleh kita analisis secara parsial.
Kita menjadikan dulu di hulu persoalan.
Specimen rate kita atau angka deteksi kita sudah cukup nggak?
Dengan laju kecepatan virus ini.
Orang atau komunitas dalam kelompok resiko.
Sekarang kita ambil Menurut Anda sudah cukup atau enggak?
Tentu belum, masih jauh dari cukup.
Kita bisa membayangkan dengan populasi kita yang 267 juta,
WHO saja sudah menetapkan berapa standar.
1 banding 1000 misalnya.
Tentu kita masih jauh dari cukup, tetapi kita akan berupaya ke situ.
Hanya saja pemerintah daerah bisa melokalisir ini.
Menjadi sebuah catatan performance pemerintah daerah.
Kalau kita bicara di kota Surabaya contohnya.
Kota Surabaya memiliki penduduk sekian juta.
Dari sekian juta ini yang terkonfirmasi positif berapa banyak?
Apakah sebarannya sudah melingkupi seluruh kelurahan di wilayah kota Surabaya?
Kalau dia sudah merata ke seluruh kelurahan,
Maka sejumlah penduduk dalam kota Surabaya ini menjadi population at risk.
Maka berlaku pemeriksaan setiap 1.000 penduduk.
Maka satu spesimen harus terperiksa.
Dengan demikian kita mampu mengukur specimen rate.
Kalau cara kita untuk melakukan pengukuran spesimen benar,
Kita baru bisa mengatakan validity pengambilan untuk mengukur positive rate.
Baru juga kita misalnya menganalisis case fatality rate.
Yang pada akhirnya juga kita bisa turunkan kepada specific mortality rate.
Seperti angka nakes, juga angka karena penyakit komorbid, dan lain-lain.
Yang memang perlu kita lakukan agar tepat dalam mendesain kebijakan ke depan.
Baik, baik. Kita kembali lagi sekarang soal kematian para nakes.
Dr. Adib, sudahkah menurut Anda pemerintah memberikan perhatian yang memang sepantasnya diterima oleh teman-teman dokter?
Saya akan menyampaikan quote ini dari juru bicara Presiden RI.
Presiden memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada tenaga medis yang bekerja sangat keras.
Sangat baik sejak pandemi melanda Indonesia berjibaku.
Tanpa sekat apa pun dengan penuh dedikasi dan profesional.
Apresiasi yang disampaikan ini apakah sudah betul dirasakan oleh teman-teman dokter di lapangan, Dokter Adi?
Apa kisah mereka? Apa cerita mereka?
Ya, jadi kalau kita bicara sekarang terkait dengan apresiasi,
Ada beberapa hal yang mungkin perlu kami sampaikan.
Tapi yang pertama tentunya kami berterima kasih karena pemerintah juga.

Yang itu ada sebagian besar teman-teman juga merasakan.
Baik itu kaitannya dengan insentif ataupun santunan.
Tapi yang perlu kita sampaikan bahwa.
Sudah semua mendapatkan, dok? Atau masih ada informasi yang belum?
Ya, ini kaitannya dengan masalah beberapa hal yang berkaitan dengan verifikasi saja.
Ada beberapa hal yang berkaitan dengan verifikasi.
Karena ini adalah anggaran negara, jadi perlu ada upaya-upaya verifikasi.
Yang itu saya kira nanti ada beberapa hal yang kemudian perlu di.
Diselesaikan dulu.
Ini kaitan dengan pemberkasan verifikasi untuk pencairan dana saja.
Tapi yang paling penting bukan itu, Mbak Putri.
Pada saat kita bicara sebuah perlindungan dan keselamatan.
Bukan kemudian apakah itu diberikan sebuah insentif atau tidak.
Ada beberapa aspek yang menjadi penekanan kami di sini.
Bahwa konsep perlindungan dan keselamatan itu mulai yang pertama adalah kaitannya dengan regulasi.
Regulasi yang seperti apa?
Sekarang kita semua dokter, tenaga kesehatan.
Bekerja dalam sebuah fasilitas pelayanan kesehatan.
Yang kita tahu bahwa sebagian besar rumah sakit, fasilitas kesehatan, klinik, puskesmas,
Itu saat ini adalah tidak didesain untuk menghadapi pasien-pasien dengan COVID.
Maksudnya apa tidak didesain?
Artinya kita dalam sebuah lingkungan yang saya berpraktek sebagai spesialis.
Di dalam sebuah kondisi tempat praktek yang dengan AC.
Padahal kita tahu dengan AC maka dia akan potensi load virus akan semakin tinggi.
Ada akumulasi virus dalam suatu ruangan yang akan tinggi apabila ada pasien-pasien tadi yang ternyata dia OTG.
Yang kemudian datang ke tempat praktek kita.
Nah, ini menjadi satu potensi untuk kemudian terpaparnya tenaga medis.
Kita ada di dalam sebuah lingkungan yang tidak tekanan negatif.
Tidak ada ventilasi yang baik, tidak ada exhaust ya, dan tidak ada juga air purifier.
Nah, ini yang kemudian membahasakan apa yang selalu disampaikan Mas Hermawan adalah.
Tata kelola ruang di dalam fasilitas pelayanan kesehatan saat ini perlu.
Dijadikan sorotan juga dan itu potensi kemudian salah satu aspek yang harus diintervensi.
Apa yang harus diintervensinya?
Perlu ada semacam komite pengawasan.
Kalau kita selama ini ada namanya Komite Akreditasi Rumah Sakit.
Tentunya sekarang dialihkan tugas fungsinya Komite Akreditasi Rumah Sakit.
Untuk melakukan pengawasan bagaimana tata kelola ruang rumah sakit.
Dan kemudian SOP yang dijalankan oleh rumah sakit itu sudah dilakukan atau tidak.
Karena ini menjadi penting.
Sehingga kita merasakan aman.
Kita ada rasa aman pada saat kita bekerja di fasilitas kesehatan.
Tapi kita berada dalam sebuah lingkungan tempat yang itu bisa meminimalisir risiko.
Termasuk yang disampaikan Pak Joni tadi, bahwa terkait dengan zonasi.
Tidak semua rumah sakit sudah dilakukan zonasi.
Dan yang ketiga adalah semua rumah sakit sekarang resiko terpapar karena tidak ada clustering.
Karena semua pasien boleh datang ke tempat mana saja.
Tapi pada saat kemudian itu.
Ada satu tempat yang memang dikhususkan untuk COVID.
Dengan resource sumber daya yang kemudian dipusatkan di situ.
Maka akan lebih mudah karena pasien akan terkonsentrasi pada satu tempat.
Dan SDM pun nanti kita bisa atur melalui substitusi dan volunteer.
Jadi ini yang saya kira kita bicara sistem sebenarnya.
Jadi kalau yang ingin kita harapkan.
Maka intervensi sistem ini adalah dari pemerintah.
Apakah intervensi itu dalam kaitan dengan regulasi?
Jadi bukan hanya APD,
Bukan hanya insentif.
Bukan hanya santunan saja.
Tapi intervensi sistem melalui sebuah regulasi.
Bahkan kami mendorong karena hari ini.
Persis hari ini Mbak Putri, ini adalah World Patient Safety Day.
Kami mendorong pada hari ini adalah dikembangkan lagi.
Jadi keselamatan tenaga kesehatan juga harus digaungkan untuk menjadi hari yang itu kemudian.
Tentunya perlu ada upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk membantu perlindungan dan keselamatan pada tenaga medis dan tenaga kesehatan. Oke.
Oke, baik dok.
Kami ada beberapa, jadi seperti biasa di Setrum CNN Indonesia itu sebelum topik.
Kami juga melempar polling.
Kemudian kami juga melemparkan pertanyaan.
Opini kami himpun dari media sosial CNN Indonesia di Twitter.
Dan juga kami sudah menanyakan, meminta pandangan beberapa orang terkait permasalahan yang kita bahas pada malam hari ini.
Saya sangat prihatin akan terus bertumbangnya tenaga kesehatan.
Seharusnya hal ini dapat menjadi tamparan bagi pemerintah untuk mengevaluasi kembali sistem kesehatan yang diterapkan oleh pemerintah di Indonesia.
Saya sangat prihatin karena mereka adalah orang-orang yang bertaruh nyawa untuk nyawa orang lain.
Dan bisa dikatakan mereka benar-benar ada di front line.
Dan saya ingin masyarakat agar lebih aware terhadap profesi tersebut.
Jumlah pasien yang semakin meningkat sangat mencengangkan sebenarnya.
Itu berarti kita butuh lebih banyak ruangan, butuh lebih banyak tenaga kesehatan. Akan.
Tetapi apa yang terjadi, tenaga kesehatan kita semakin berkurang karena banyak dari mereka yang telah berguguran.
Tenaga kesehatan selama ini sebenarnya sudah menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Hanya saja karena jumlah penderitanya sangat

Otomatis ada kemungkinan tertular juga sangat besar.
Menurut saya pemerintahan ini telah memperhatikan.
Tetapi terkadang dalam pelaksanaannya kurang mengadres isu yang tepat.
Seperti contohnya APD masih kekurangan dan penyalurannya itu pun masih cukup lambat.
Dan juga untuk insentif-insentif para pekerja medis seperti itu.
Semakin banyaknya pasien.
Itu berarti tenaga kesehatan semakin banyak dibutuhkan.
Jangan sampai kemudian nanti nakes kita overwork karena semakin banyaknya pasien.
Beberapa waktu lalu tenaga kesehatan banyak yang kekurangan APD.
Dan alat keselamatan lain seperti desinfektan untuk ruangan dan peralatan.
Pemenuhan seperti itu terlambat, mengakibatkan tenaga kesehatan yang seharusnya bisa menangani pasien dengan cepat.
Jadi terlambat juga.
Dilihat dari banyaknya jumlah tenaga kesehatan yang terus bertumbangan,
Fokus Pak Jokowi terhadap tenaga kesehatan rasanya kurang.
Kita bisa melihat ya, apa yang menjadi skala prioritas.
Apa yang menjadi prioritas pemerintah?
Apakah menangani COVID atau ada hal lain gitu.
Di awal pemerintah agak denial soal COVID ini.
Bukan mempersiapkan diri untuk menghadapi.
COVID malah menggelontorkan sejumlah dana untuk paket wisata atau membayar influencer kayak gitu kan.
Seharusnya pemerintah juga memfasilitasi dan juga menjamin bagi rakyat-rakyat yang akan terdampak.
Apabila pemerintah ingin melonggarkan, seharusnya hal ini menjadi pertimbangan berat.
Di negara berkembang seperti Indonesia ini, agak susah memilih antara ekonomi yang tetap berjalan.
Tetapi kesehatan yang juga diperhatikan selama pandemi.
Keduanya memang harus berjalan.
Jadi apa yang dilakukan pemerintah sudah bagus.
Seperti PSBB berdasarkan tingkat risikonya.
Kemudian sistem work from home atau shift, dan aturan lain.
Harus lebih menanggapi bahwa pandemi ini adalah sesuatu yang emergensi.
Dan bisa juga pemerintah menambahkan sampling untuk pengecekan.
pemerintah yang menanggapi pandemi ini

Tidak perlu ya.
Kalaupun diganti, prediksi kebijakannya pun kurang lebih sama saja seperti saat ini.
Lebih baik kita mengevaluasi sistem yang diterapkan di Indonesia.
Tapi apabila memerlukan pergantian atau reshuffle menteri,
Itu bisa saja dilaksanakan.
Menteri Kesehatan yang dibutuhkan adalah menteri yang dapat mengadres bahwa COVID-19 sekarang ini adalah emergency.
Dan menteri yang tidak melihat bahwa kasus kematian ini hanyalah statistik.
Dan juga tidak melihat tenaga medis hanyalah sebuah angka.
Saya tidak melihat banyak terobosan yang dilakukan oleh Menkes, malah di awal saya
Lihat Menkes ini agak santai dan cenderung denial soal COVID.
Oke, itu pandangan dari anak-anak muda kita yang semuanya memberikan perhatian kepada tenaga kesehatan yang berguguran di Indonesia.
tidak hanya mereka yang meninggal juga tapi juga mereka yang meninggal juga
Tapi juga mereka yang saat ini sedang dirawat akibat COVID-19.
Dan kami juga akan hadir tunjukkan sekarang hasil polling CNN Indonesia di media sosial kami.
Kita lihat pertanyaannya adalah apa langkah prioritas yang harus dilakukan pemerintahan Jokowi untuk mengurangi nakes yang bertumbangan karena hashtag Corona.
Jadi selain testing, tracing tadi juga sudah disampaikan.
Testing 100 ribu per hari, dan kita masih jauh sekali dari itu, masih jauh.
Kalau misalnya kita lihat jawaban tertinggi soal testing 100.000 per hari, artinya masyarakat juga sudah mengerti, masyarakat juga sudah paham bahwa
Angka kematian nakes yang tinggi juga diakibatkan.
Tentu oleh angka COVID yang tidak terdeteksi.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Dr. Adib, ada banyak dokter yang berhadapan dengan mereka yang COVID tapi tanpa gejala atau mereka yang sama sekali tidak tahu bahwa mereka ternyata COVID.
Jadi itu. Kemudian kita lihat sekarang, kami sampaikan dulu sekarang CNN Opini.
Opini disampaikan oleh beberapa netizen. Kami hadirkan di antaranya.
Pertanyaannya adalah soal apa yang mesti menjadi prioritas pemerintah sekarang.
Ada yang mengatakan isolasi terpusat dan sterilisasi wilayah zona merah atau lockdown ketat wilayah itu untuk yang zona merah.
Oke, ada juga yang mengatakan, oke, itu terkait geografis ya. Kalau ini menurut saya pemerintah harus lebih ketat memperhatikan orang-orang yang sering keluar.
Artinya orang-orang yang masih berkegiatan, masih beraktivitas ya.
Sebenarnya pemerintah juga sudah melakukan itu ya dengan razia, tapi masih belum sampai ke sana.
Kita lihat ada juga yang mengatakan memproduksi APD yang banyak untuk tenaga medis karena itu perlindungan para tenaga medis.
Ya, tentu kita sepakat juga dengan ini.
Berikutnya James Wibisono mengetatkan disiplin protokol kesehatan supaya

Dan nakes juga aman ya, karena
karena memang begitu equation nya sekarang kasusnya bisa ditekan narkisnya juga semakin bisa berkegiatan
Kasusnya bisa ditekan, nakesnya juga semakin bisa bekerja.

Ini dia, selain APD yang memadai, selalu sediakan satu ruangan atau aula yang steril untuk tempat istirahat dan beraktivitas.
Ini mungkin saran untuk perkantoran ya, karena kita tahu klaster perkantoran juga sudah disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Klaster perkantoran menyumbang kasus yang cukup tinggi. Oke.
Saya akan ke Dr. Joni sekarang.
Dr. Joni, sekali lagi yang saat ini dilakukan, yang akan sedang dilakukan.
Oleh Pemprov Jawa Timur terkait dengan positivity rate yang masih tinggi apa, Dokter Joni?
Ya, jadi sudah diformulasi kebijakannya yang setiap hari, setiap sore mesti dilakukan pelaporan.
Jadi dari gugus tugas pusat, dari kementerian itu juga semuanya lapor bahwa kita akan sedang dalam proses.
Meningkatkan upaya-upaya pencegahan dengan operasi justisia.
Ini operasi-operasi justisia sekarang sudah ada mulai dari instruksi presidennya.
Kemudian ada pergubnya, ada perdanya, ada pergubnya, ada peraturan bupatinya.
Ada peraturan wali kotanya sebagai dasar dari kawan-kawan Satpol PP.
Kawan-kawan dari tentara, polisi untuk menegakkan protokol kesehatan.
Jadi kalau kita lihat setiap hari di Surabaya, di
Sidoarjo, Gresik, dan seluruh Jawa Timur, kawan-kawan dari polisi, dari tentara.
Dari Satpol PP berupaya semaksimal mungkin untuk menegakkan protokol kesehatan.
Bahkan kemarin di launching oleh Ibu Gubernur didampingi Bapak Kapolda dan Bapak Pangdam.
Apa namanya, suatu COVID hunter.
COVID Hunter itu suatu tim untuk menegakkan protokol kesehatan dengan mencari
Dan mencari, hunter ya, masyarakat yang tidak patuh.
jadi itu adalah satu peraturan yang terlalu penting
Di situ ada denda dan lain-lainnya.
Itu penting karena semuanya tadi yang kita omongkan, kematian nakes kah, kematian masyarakat kah,
Berkait dengan tingginya kasus.
Dan tingginya kasus itu berkait dengan ketidakpatuhan terhadap protokol kesehatan.
Jadi urut-urutannya seperti itu.
Itu yang sedang dikerjakan di Jawa Timur.
Dari sisi manajemen perawatan, di Jawa Timur itu rumah sakit yang
Jadi ketersediaan layanan di Jawa Timur sudah cukup.
Yang penting sekarang adalah ketaatan terhadap protokol kesehatan.
Tentang layanannya sendiri, sistem rujukannya sudah diatur sedemikian rupa.
Mulai dari rumah sakit lapangan, rumah sakit rujukan sampai rujukan utama.
Ya, sekarang tinggal metode pelayanannya.
Sedang kita lakukan riset-riset.
Ya, clinical research untuk memperbaiki layanan kita.
Kita sudah sampaikan tadi ada satu metode dengan close observation dengan high flow nasal cannula.
Ini suatu promising.
Yang mungkin nanti kalau selesai sudah penelitiannya kita akan expose.
Sehingga bisa dipakai oleh kawan-kawan yang lain.
Ya, kemudian untuk nakes sendiri tentunya kita sedang dan tengah menggalakkan proteksi terhadap nakes berupa standar-standar.
Kapan dia APD level 1, kapan dia APD 2, kapan level
3 itu harus betul-betul ditegakkan.
Walaupun praktek private, dia harus pakai APD yang proper tentunya ya.
Saya kira itu. Moga-moga saja menjadi lebih baik.
Dan kelihatannya Jawa Timur menjadi lebih baik.
Terima kasih banyak, dokter, atas waktunya malam hari ini.
Sepertinya sudah di jalan.
Terima kasih ya, dok.
Sehat terus ya, Dok.
Terima kasih, dokter.
Saya ke Pak Hermawan sekarang.
Pak Hermawan, untuk memastikan semuanya patuh itu.
Dengan operasi justisi, denda sosial, denda uang.
Tapi toh masih banyak yang tidak patuh.
Ancamannya sudah tidak main-main.
Jadi bagaimana sebenarnya? Ya, kalau saya.
Sering mengatakan bahwa cara untuk mengendalikan COVID itu
Memahami sekaligus menindaklanjuti tiga sudut.
Pertama, sudut perilaku virus.
Yang kedua, sudut perilaku orang dan komunitas.
Yang ketiga, sudut perilaku kebijakan.
Jadi perilaku virus ini ada yang punya otonomi, sorry.
Yang punya otokrasi dalam bentuk kewenangan kekhususan.
Yaitu para peneliti.
Peneliti, akademisi, dan praktisi kesehatan.
Mereka lah yang coba mendiagnosis bagaimana kasus penyebaran virus corona ini begitu cepat.
Tetapi juga mereka akan mencari solusi apakah terkait dengan obat, vaksin, dan lain-lain.
Kadang bekerja di ruang senyap, walaupun beberapa kali terekspos.
Dan ini sedang terjadi proses riset untuk vaksin dan obat.
Perilaku virus ini penting.
Tetapi jangan lupa ada juga akademisi dari UNAIR di Surabaya yang mengatakan bahwa
Kita memiliki clade baru di dalam virus corona ini.
Ada tipe yang betul-betul bisa bermutasi.
Dan ini menjadi catatan tersendiri untuk para akademisi dan peneliti.
Yang kedua yang berkaitan dengan perilaku individu, perilaku orang, dan perilaku komunitas.
Kita sering kali membahas di area ini.
Terkait dengan protokol kesehatan, bagaimana menggunakan masker, menjaga jarak, cuci tangan, dan lain-lain.
Ini semua masyarakat kita.
Paling tidak sudah terpapar dengan informasi ini.
Persoalan dia paham dan merubah perilakunya menjadi lebih baik.
Ini bagian yang perlu ditegakkan tadi.
Tetapi jangan lupa Mbak Putri, ada perilaku kebijakan.
Kebijakan juga punya perilaku.
Dalam konteks perilaku kebijakan, harmonisasi antar kebijakan pemerintah daerah di kawasan.
Ini menjadi sangat penting.
Sama hal pentingnya ketika sinkronisasi kebijakan antar pemerintah daerah dan pemerintah pusat.
Perilaku kebijakan ini betul-betul kita analisis agar sejalan dalam pengendalian COVID.
Dalam konteks pembatasan sosial kadang menjadi percuma.
Kalau transportasi dibuka, kalau perkantoran tetap dibuka, sekaligus kurang ada manajemen ketenagakerjaan kita.
Di lingkungan perkantoran, pabrik, dan lain-lain.
Ini contoh yang merupakan sinkronisasi sekaligus harmonisasi kebijakan.
Jadi sebagai sebuah pesan kita untuk menghadapi COVID ini,
Perilaku masyarakat dan komunitas kita penting dilakukan upaya penguatan pada sektor masyarakat.
Yang kita sebut dengan community based initiative.
Kepedulian individual akan berarti ketika juga ada kepedulian kolektif di tengah masyarakat.
Yang diinisiasi oleh tokoh dan juga stakeholder kesehatan di masyarakat.
Ini yang harus dikuatkan.
Sangat jarang kita melihat ada pemimpin daerah dengan populer dan lantang mengatakan,
Kami punya jargon penguatan komunitas dengan basis kepedulian sosial yang ada untuk mencegah COVID.
Ini contoh suksesnya, ini success story-nya.
Mudah-mudahan bisa direplikasi dan punya alat ukur keberhasilan pada level komunitas ini.
Jarang sekali kita mendengar ya, pemerintah daerah sibuk dan fokus pada urusan kapasitas ruang rawat, ruang isolasi.
Bukannya tidak penting, itu sangat penting.
Tetapi persoalan mengatasi COVID bukan pada layanan, karena itu adalah sektor secondary.
Tetapi primary-nya adalah prevention, pencegahan.
Mengobati tidak lebih baik, lebih baik mencegah daripada mengobati.
Itu adalah kalimat yang sering kali kita dengar dan dengungkan.
Oke, terima kasih Pak Hermawan.
Mencegah lebih baik daripada mengobati ya.
Kita tahu sekalipun banyak yang kemudian mengatakan untuk pencegahan saat ini Indonesia sudah sedikit terlambat, tapi tetap kita mesti lihat itu tetap bisa mungkin dilakukan.
Saya ke Dr. Adib terakhir.
Dokter, apa pesan untuk teman-teman dokter sekarang yang mungkin mengikuti diskusi ini, dok? Ya.
Saya selalu sampaikan kepada teman-teman sejawat semua.
Kondisi pandemi ini adalah sebuah kondisi.
Ujian buat profesi, baik profesi tenaga dokter dan tenaga kesehatan yang lainnya.
Dan ini tentu ada upaya-upaya yang saat inilah kita harus memperjuangkan secara bersama-sama.
Artinya kami di organisasi profesi di Ikatan Dokter Indonesia bersama seluruh jajaran sampai ke tingkat cabang.
Maka harus menjadi organisasi yang benar-benar bisa melindungi anggotanya.
Dan kepada para anggota juga, tolong jika ada hal-hal yang berkaitan dengan permasalahan kesehatan yang
Terjadi pada anggota kami. Kemudian ada teman sejawat yang juga.
Kemudian ada terpapar atau sakit atau bahkan membutuhkan bantuan.
tolong jika ada hal hal yang berkaitan dengan permasalahan kesehatan yang terjadi
Kita kembangkan di dalam tim.
Mitigasi yang kita bangun. Sehingga kami pun juga ada.
Hotline service untuk kemudian call center yang itu kemudian bisa diakses.

Upaya yang bisa kita lakukan selain
Tadi kita membantu.
Pemerintah di dalam kaitannya dengan.
Intervensi-intervensi dari hulu sampai hilir.
Tapi juga kita jangan lupa.
Di dalam organisasi pertahanan.
Di dalam profesi ini juga kita lakukan.
Sehingga kami tidak ingin.
Juga ada teman sejawat kami yang sakit.
Atau bahkan meninggal.
Sehingga upaya-upaya profesional defense.
Melalui perlindungan dan keselamatan ini kita upayakan bersama.
Dan kami sampaikan kepada para teman sejawat kami.
Untuk tetap semangat.
Kita semuanya lelah.
Baik yang itu melayani langsung.
Maupun tidak langsung kita semuanya lelah.
Dengan kondisi saat ini. Dan tentunya harapan.
Mewakili seluruh jajaran tenaga.
Medis dan tenaga kesehatan adalah.
Terutama kepada masyarakat. Dan kami
Selalu tekankan, garda terdepan.
Itu adalah masyarakat.
Kita adalah benteng terakhirnya.
Yang disampaikan oleh Mas Herman.
Itu menjadi penting bahwa.
Masyarakatlah yang harus bisa.
Kami pun menjadi bagian masyarakat pun juga.
Akan menjadi role model untuk
Memperlihatkan perilaku-perilaku kesehatan.
Yang baik di dalam menjalani protokol.
Tapi sekali lagi perlu.
Ada kerjasama dengan masyarakat.
Untuk kemudian membantu kami.
Dengan masyarakat mentaati.
Seluruh protokol-protokol yang sudah.
Ditetapkan oleh pemerintah terkait.
Dengan kesehatan di pandemi COVID ini.
Demikian, Mbak Putri. Baik.
Terima kasih, Dr. Adib.
Jadi untuk Anda yang mengikuti diskusi ini.
Mengurangi beban kerja.
Para tenaga kesehatan.
Mereka sudah overwork.
Sebagian dari mereka sudah tumbang.
Saat ini juga sudah banyak yang terinfeksi COVID.
Dan masih dirawat.
Cara yang sederhana, gunakan masker.
Dan cuci tangan 3M.
Tidak ada yang lain untuk saat ini.
Gitu ya Bapak-bapak.
Terima kasih banyak.
Dokter Adib sudah bergabung malam hari ini.
Salam untuk teman-teman dokter yang
Pak Hermawan, terima kasih.
Yang tidak lelah memberikan kami informasi.
Dan memberikan data-data yang nyata.
Pak Hermawan, terima kasih banyak.
Terima kasih, sehat selalu Mbak Putri.
Sehat selalu, Pak Hermawan.
Pak Adib juga sehat.
Pak Joni, sehat-sehat selalu. Ya.
Sehat selalu Pak Adi, Pak Hermawan. Terima kasih.
Terima kasih. Dan untuk
Anda yang mengikuti diskusi sejak awal.
Saya ucapkan terima kasih.
Ayo kita bantu para tenaga kesehatan kita.
Kita kurangi beban mereka.
Caranya dengan kita melindungi diri kita dari COVID-19.
Tapi memang harus disiplin.
Dan dibutuhkan kebiasaan.
Sekali lagi ini mungkin kebiasaan baru.
Sesak nafas rasanya.
Karena sekali lagi ini bukan saatnya untuk hanya memikirkan diri sendiri.
Tapi kita juga harus pikirkan.
Orang-orang kesayangan kita.
Di sekitar kita dan juga tentu saja.
Para tenaga kesehatan.
Terima kasih sudah mengikuti diskusi.
CNN Indonesia.
Setrum malam hari ini.
Jangan lewatkan diskusi kami yang lain.
Karena topiknya pasti akan selalu seru.
Setrum, CNN Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.